Memasuki Dukuh Senik, Desa Bedono, Kecamatan Sayung, Demak,
Tidak ada papan atau gapura seperti kampung pada umumnya.
Di antara rimbunan pohon mangrove,
Terdapat puing-puing rumah warga serta masjid yang sudah terbengkalai.
Membuat kondisinya tak ubahnya kampung mati.
Namun siapa sangka, di tengah kondisi dukuh yang sudah menjadi lautan.
Masih ada satu keluarga yang bertahan.
Dialah Pasijah yang tinggal bersama suami dan dua anaknya.
Keluarga ini menjadi penghuni terakhir Dukuh Senik.
Di tengah kondisi yang sunyi dan ancaman tenggelam.
Yang mengintai setiap saat akibat abrasi Laut Jawa.
Pasijah mengaku memilih bertahan karena merasa terpanggil untuk tetap merawat desanya.
Untuk menyambung hidup,
Pasijah menjual bibit mangrove dan membuat makanan ringan dari buah mangrove. Ya aku tak niati ning kene, Mas, ya wis ndek kae ya kancane ya akeh.
Dulunya Dukuh Senik dihuni 120 kepala keluarga.
Namun, akibat abrasi air laut pada 2005 silam telah mengubah segalanya.
Permukaan air laut menenggelamkan seluruh kampung.
Dan memaksa ratusan warganya untuk pindah.
Hanya Pasijah sekeluargalah yang masih bertahan di kampung ini.
Masih ada satu kakak, Ibu Pasijah, sebagai penggiat lingkungan.
Penggiat lingkungan dan juga Bu Pasijah.
Beliau itu pelopor penanam mangrove di desa kami.
Perairan di Demak menyimpan potensi perikanan.
Namun laju perubahan garis pantai di Kecamatan Sayung selama 20 tahun terakhir.
Membuat Dukuh.
Nyaris punah.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.